Semua terserah sama kamu.
Kalau kamu emang mau pergi dari sini,
Bella, kamu mau pergi?
Aku bakal pergi ke Jakarta.
Om Marta udah ngajak aku.
Untuk kerja di perusahaannya.
Menduduki jabatan papa yang dulu.
Dan sebentar lagi.
Om Arta bakal jemput aku di sini.
Saya mengerti, jadi begitu.
Ya, karena target kita adalah
Untuk membuat keluarga Arta sangat percaya sekali.
Berusaha untuk bunuh diri.
Tante punya sesuatu.
Yang lebih meyakinkan lagi.
Ini banyak banget.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama aku gimana?
Kamu gak percaya sama mama?
Mama pingin gitu bunuh kamu.
Satu-satunya yang bisa mendatangkan kekayaan.
Berdua memang kompak.
Dasar keluarga gila.
Kamu telah melakukan kesalahan.
Tapi hati aku tidak bisa menepis.
Bahwa aku ingin selalu ada di dekat kamu.
Aku akan siap-siap.
Aku tahu, Bella.
Aku tahu kamu ada di sini.
Dan aku sudah tidak sabar.
Untuk membawamu kembali ke dalam kehidupanku.
Karena kamu akan bekerja di kantor.
Dan kita akan ketemu setiap hari.
Waktu bisa menyembuhkan luka.
Aku tahu luka itu akan membekas selamanya di hatimu.
Luka akibat perbuatan aku.
Dan selamanya itu akan menghantui kehidupan aku.
Andai kamu tahu.
Di saat aku tahu.
Aku harus menerima kenyataan.
Mempunyai istri lain selain aku.
Kamu sudah punya orang lain, Afif.
Dan untuk selamanya.
Kamu akan selalu ada di hatiku.
Kamu tidak akan pernah tergantikan oleh orang lain.
Ya.

yang paling aku cintai
yang paling aku cintai
Kamu udah bangun, sayang?
Semalam habis makan kue itu.
Aku tidurnya lelap banget.
Mana sih tuh orang?
Gak tahu, mah.
Dari tadi Raina juga gak ngeliat dia.
Tadi Nyonya cari Bolastri?
Semalam saya lihat dia tuh kemasi barang-barangnya.
Terus dia pergi.
Keterlaluan banget itu orang.
Nanti kalau dia datang usir.
Jangan dibuka pintu rumah kita.
Saya nggak perlu pembantu kurang ajar seperti itu.
Saya permisi dulu.
Kenapa, kenapa?
Kenapa sayang? Kenapa Laura?
Ini WA dari Cynthia.
Selamat tinggal, Mama.
Afif akan bawa Bella ke sini.
Udah gak ada tempat lagi buat aku.
Lebih baik aku meninggalkan dunia ini.
Aku baru terima WA itu tadi pagi.
So, di mana anak saya sekarang, Sil?
Cynthia, kenapa kamu tega meninggalkan Mama sih?
Kenapa kamu melakukan ini semua sih, Nak?
Kenapa kamu tega tinggalin Mama?
Rena, cepat telepon ambulans.
Jangan, jangan, mati, mati, mati.
Jangan telepon ambulans, bahaya banget.
Nanti yang ada pasti kan dibawa ke rumah sakit.
Terus orang bisa tahu.
Kalau mantu dari keluarga kita itu mencoba bunuh diri.
Yang ada keluarga kita diomongin.
Berita jadi tersebar.
Lebih baik telepon dokter keluarga.
Sylvia, kamu ini apa-apaan sih?
Tapi kamu malah lebih memikirkan reputasi keluarga kamu sendiri.
Tega kamu ya.
Laura, udah tenang aja.
Anak aku sekarat, Sil.
Saya tidak akan membiarkan terjadi sesuatu sama Cynthia.
Kamu tenang aja.
ya allah sintia
Bella, tolong kamu pikirkan sekali lagi keputusan kamu ini, Bella.
Kita di sini tuh sudah nyaman.
Dan Reno, Reno itu orang yang baik.
Apa yang dikatakan sama Mas Iko tuh benar.
Kamu tuh jangan gampang percaya lagi sama keluarganya Afif.
Om Marta itu adalah orang yang baik.
Aku tahu dia kok.
Kita akan kembali ke rumah kita yang dulu.
Di Jakarta.
Tempat kita tumbuh.
Dan tempat di mana saat papa kita meninggal.
Mereka mengusir kita dari sana, Dek.
Dan kali ini.
Mereka akan kembali, Dek.
Ngelakuin hal sama sama kamu.
Setelah mereka dapetin semua apa yang mereka inginkan dari kamu.
Sampai kapan Om Arta bisa bertahan lindungin kamu?
Kalau emang dia bisa ngelakuin hal itu sama kamu.
Kenapa dia enggak?
Gak ngenikahin kamu di depan orang banyak.
Bukan seperti ini.
Semua terserah sama kamu.
Kalau kamu emang mau pergi dari sini.
Ada apa ya?
Bella, kamu mau pergi?
Aku bakal pergi ke Jakarta.
Om Marta udah ngajak aku untuk kerja di perusahaannya.
Menduduki jabatan papa yang dulu.
Dan sebentar lagi Om Arta bakal jemput aku di sini.
Saya mengerti, jadi begitu.
Itu yang kamu inginkan, Bella.
Pergilah ke Jakarta.
Saya nggak berhak untuk melarang kamu bahagia.
Tolong Pak Reno kasih pengertian ke Bella.
Pak Reno tahu sendiri kan gimana keluarganya Afif.
Mas peduli kan sama Bella.
Tentu saja, Pak Reno, saya peduli sama Bella.
Bella adik saya.
Kalau Mas Iko memang peduli sama Bella.
Harusnya Mas Iko itu dampingi dia.
Jangan biarkan dia pergi sendiri.
Mas harus ada di saat Bella terkena masalah.
Karena memang itulah yang seharusnya keluarga lakukan.
Makasih ya, Reno.